Kondisi 5 kecamatan di Kabupaten Bandung, yaitu Baleendah, Dayeuhkolot, Bojongsoang, Rancaekek, dan Majalaya, masih tergenang banjir.
Sejumlah ruas jalan di Jalan Raya Baleendah menuju Banjaran dan Ciparay masih tergenang banjir.
Akibatnya arus lalu lintas terputus sejak Jumat sore.
Sementara itu, sebagian warga di Desa Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung, memilih bertahan di rumah meskipun banjir menggenangi rumah mereka.
Ya, banjir di Desa Dayeuhkolot ini sudah mulai surut dan bisa dilihat ini banjir ini saat ini berada pada ketinggian 1 meter di hari Minggu pagi ini.
Dan jika kita melihat warga di sini tidak semuanya mengungsi karena beberapa sudah mulai beradaptasi.
Yaitu seperti membangun lantai dua di rumah sehingga mereka ketika banjir bisa tinggal di lantai dua.
Dan ini sudah dilakukan karena banjir ini sudah terjadi sejak.
Berpuluh-puluh tahun lamanya, sehingga warga sudah terbiasa dan kemudian beradaptasi untuk menghadapi banjir ini.
Salah satu warga yang memilih tidak mengungsi ialah Dayat.
Bersama istri dan anaknya, Dayat lebih memilih tinggal di rumahnya ketika banjir tiba.
Dayat sudah 20 tahun tinggal di lokasi banjir.
Untuk mensiasati banjir yang setiap tahun datang ketika musim hujan, Dayat membangun rumah dua lantai.
Agar ketika banjir, Dayat bisa mengungsi di lantai dua rumahnya.
Meskipun demikian, Dayat berharap persoalan banjir ini bisa segera diselesaikan.
ini pertama banjir dua ribu lima
2005. Setelah itu ke sini ke sini ya banjir terus aja tiap tahun.
Tapi tetap aja nggak ada perubahan, gini-gini aja, tetap aja banjir.
Katanya dikeruk, dikeruk, tapi tetap aja.
Sementara itu bagi warga yang tidak memiliki rumah dengan dua lantai, terpaksa harus mengungsi ke pengungsian.
Kegiatan mengungsi ini juga sudah menjadi agenda tahunan.
Bagi warga yang terkena banjir di Kabupaten.

4 malam 3 hari.
Kayak pakaian juga, terus alat untuk beribadah seperti mukena, sajadah itu perlu juga. Iya.
Terus alat-alat mandi, alat-alat kebersihan juga belum ada.
Sementara itu Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Bandung.
Belum menetapkan status tanggap bencana.

Status siaga darurat ya, banjir, longsor, dan angin.

Lihat perkembangan nanti, kalau situasinya meluas, pengungsi makin banyak, kemudian arus transportasi lumpuh, kehidupan masyarakat cukup terganggu, nanti kita rakor dulu. Gitu.
Berdasarkan data dari BPBD Kabupaten Bandung, hingga Minggu siang ada sebanyak 40.000 jiwa yang terdampak banjir di 5 kecamatan di Kabupaten Bandung.
Sementara jumlah pengungsi mencapai 1.100.

Indonesia, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.